Sebanyak 47 kantong jenazah korban kebakaran pabrik kembang api di Kosambi, Kabupaten Tangerang telah tiba.
Di instalasi forensik Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Sementara tim identifikasi juga telah membuka crisis center selama 24 jam.
Untuk para keluarga yang akan menyerahkan data fisik korban sebelum meninggal.
Atau yang sering disebut antemortem.
Sebanyak 7 mobil ambulans tiba di Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Membawa jenazah korban kebakaran pabrik kembang api.
Seluruh jenazah selanjutnya akan menjalani otopsi sebelum diserahkan kepada keluarga.
Hingga Kamis malam belum ada keluarga korban yang menyerahkan data fisik korban ke Rumah Sakit Kramat Jati.
Baik, sudah ada koresponden.

Di Rumah Sakit Polri Kramat Jati saat ini.
Selamat malam, Teddy.
Saya ingin melihat terlebih dahulu apakah memang informasi tentang 47 jenazah korban meninggal.
Dari ledakan pabrik kembang api di Tangerang itu.
Adakah penambahan korban atau jenazah yang datang lagi?
Ataukah memang hanya 47 sampai informasi terakhir yang Anda laporkan tadi?
Ya, selamat malam Indra.
Informasi yang terbaru yang bisa kami sampaikan.
Sampaikan terkait peristiwa meledaknya pabrik kembang api di Kosambi, Tangerang, Banten.
Bahwa sampai saat ini sekitar pukul 19.21 tadi.
Seluruh korban tewas akibat peristiwa tersebut sudah
Jasadnya sudah dikumpulkan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur.
Di mana yang terakhir pada pukul 19.21 tadi.
Tiba dua ambulans yang mengangkut 8 korban jenazah.
Dan itu akhirnya bisa kita simpulkan sesuai yang disebutkan oleh.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Argo Yuwono.
Yang menyebut ada 47 korban tewas dalam peristiwa tersebut, Indra.
Baik, Teddy, apakah bisa Anda gambarkan saat ini?
Karena disebutkan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati ini juga sudah menyiapkan.
Crisis center di mana keluarga korban meninggal bisa datang ke rumah sakit ini.
Dan juga memberikan data antemortem.
Mungkin bisa Anda gambarkan situasi yang terjadi saat ini.
Apakah sudah terlihat banyak keluarga korban yang hadir ke sana?
Ya, betul sekali Indra, tempat di mana saya berdiri ini adalah posko antemortem.
Di sini adalah didirikan oleh pihak Polri untuk menerima laporan.
Atau juga mendapatkan informasi dari pihak keluarga korban.
Dan di sini adalah posko pelayanan call crisis center-nya yang didirikan oleh
Victim Identification yang menerima keluarga korban.
Yang merasa kehilangan anggota keluarganya.
Tadi sempat kami lihat ada dua anggota keluarga korban yang datang ke sini.
Disebutkan informasi hanya sebatas Indra kami dapatkan sampai saat ini.
Seperti yang ada di layar kaca saat ini, itu ada di sebuah ruangan.
Ada keluarga yang diterima.
Informasi menyebutkan bahwa ada dua keluarga yang melapor untuk dua anggota keluarga.
Tapi belum bisa kami pastikan karena kami juga.
Belum mendapatkan informasi jelas.
Apa jenis kelamin dari korban yang akan diklaim oleh keluarga yang baru saja datang ini, Indra.
Tapi bisa saya tambahkan bahwa pihak tim DVI juga sudah membuka call center.
Yang dapat dihubungi oleh keluarga korban yang mencari informasi lebih jauh.
Bisa menghubungi nomor 0821 seperti yang ada di belakang saya ini.
Saya ulangi, Indra.
Ini adalah call center yang dibuka oleh pihak tim DVI.
Untuk para anggota keluarga korban peristiwa meledaknya pabrik kembang api di Kosambi, Tangerang, Banten.

Baik, tadi menurut informasi di lokasi terjadinya ledakan dan juga kebakaran di pabrik kembang api.
Begitu menyebutkan bahwa rata-rata pekerja yang ada di pabrik kembang api dan menjadi korban ini.
Juga bukan hanya warga lokal.
Apakah kemudian kepolisian juga kemudian membuka akses bagi mendata siapa saja pekerja itu, data-datanya?
Kemudian menghubungi pihak keluarga.
Karena mungkin mereka bukan warga di sekitar Jakarta maupun Tangerang.
Indra, informasi itu belum lengkap kami dapatkan.
Tapi tadi kami juga sempat menanyakan ke pihak kepolisian bahwa mereka terus akan menyampaikan informasi-informasi terbaru dari peristiwa ini.
Dan seperti yang sudah saya sampaikan tadi, pihak keluarga yang ingin mendapatkan informasi lebih jauh.
Adanya anggota keluarga mereka mungkin yang dirasa belum berkumpul sampai saat ini akibat peristiwa tadi, bisa menghubungi call center dari Posko Antemortem atau Pos DVI.
Yang tadi saya sebutkan di 082 111 725177 untuk mendapatkan informasi lebih jauh.
Dan tadi juga saya mendapat informasi, Indra, kemungkinan akan ada semacam press release atau konferensi pers dari pihak kepolisian terkait peristiwa ini.
Tapi belum bisa disebutkan kapan waktu tepatnya akan dilaksanakan, Indra.
Ya, pernyataan resmi itu yang nanti kita tunggu dari pihak kepolisian, terutama di pihak Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Karena ada banyak yang ingin tentu saja kita gali begitu, apakah memang benar kondisi para korban ini sudah tidak dikenali dan lain sebagainya.
Untuk sementara terima kasih.
Koresponden Teddy Zuhari, kami tunggu terus laporan Anda dari Rumah Sakit Polri Kramat Jati.